Sebelumnya Menko Polhukam mengadakan pertemuan bersama dengan Menteri Keuangan dan Kepala PPATK.
Terkait dugaan transaksi janggal Rp349 triliun.
Ya, pertemuan itu menyepakati beberapa hal.
Salah satunya tentang tindak lanjut laporan hasil analisa jika temukan unsur pidana.
Kesepahaman yang dihasilkan dalam pertemuan di kantor Kemenko Polhukam.
Menyiratkan keseriusan menanggapi setiap laporan hasil analisa data yang mencurigakan.
Di mana laporan hasil analisa yang memuat unsur pidana akan terus ditindaklanjuti.
Bahkan bekerja sama dengan penegak hukum lain seperti kepolisian dan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ini adalah laporan pencucian uang.
Laporan tindak pidana pencucian uang.
Memang jumlahnya besar.
Karena itu tadi.
Menyangkut orang luar.
Menyangkut tindak pidana di luar.
Tapi ada kaitan dengan dalam.
Nah, untuk itu kami tadi bersepakat begini.
Satu, Kementerian Keuangan akan melanjutkan untuk menyelesaikan semua LHA.
LHA itu laporan hasil analisis yang diduga sebagai tindak pidana pencucian uang dari.
PPATK, baik yang menyangkut pegawai.
Di lingkungan Kementerian Keuangan maupun pihak lain.
Nah, kesepakatan berikutnya.
Apabila nanti dari laporan pencucian uang itu ditemukan alat bukti terjadinya tindak pidana.
Maka LH tersebut akan ditindaklanjuti dengan proses hukum oleh Kementerian Keuangan sebagai penyidik tindak pidana asal.
Jadi nanti Kementerian Agama akan menindaklanjuti.
Korupsinya sudah oke, sudah selesai.
Tapi sudah ada yang masuk penjara, uangnya sudah dirampas, sudah itu.
Tapi ini tindak pidana pencucian uangnya ini akan ditindaklanjuti.
Yang mana ditemukan alat bukti nanti akan disidik oleh Kementerian Keuangan sebagai penyidik.
PPNS penyidik di bidang pajak dan kepabeanan.
Atau mungkin saja nanti diserahkan ke aparat penegak hukum.
Lainnya, penyidik lainnya yaitu polisi atau jaksa atau KPK.